Penandatanganan prasasti oleh Presiden Joko Widodo menandai peresmian nama venue Indonesia Arena pada Senin siang.
Peresmian venue yang proses pembangunannya dimulai pada akhir tahun 2021 ini.
Juga dihadiri oleh sejumlah Menteri Kabinet Indonesia Bersatu.
PJ Gubernur DKI Jakarta, Heru Budi Hartono, serta para pemain timnas basket Indonesia.
Menelan biaya sekitar 640 miliar rupiah.
Pembangunan Indonesia Arena memang sejak awal diperuntukkan sebagai venue FIBA World Cup 2023 di Jakarta.
Indonesia Arena ini bisa dipakai untuk turnamen basket.
Utamanya, tapi juga bisa untuk badminton, untuk volleyball, untuk futsal.
Dan juga tentunya untuk konser.
Peresmian Indonesia Arena kali ini juga dimeriahkan dengan penampilan Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Yang unjuk kemampuan dalam bermain drum bersama grup band Coklat.
Basuki tampak piawai memainkan lagu Luka Lama yang ditonton Presiden Joko Widodo.
Bersama beberapa menteri yang hadir.
Masih kalah dengan John Bonham.
Indonesia Arena sudah lebih dulu menggelar pertandingan bola basket bertajuk Tes Event FIBA World Cup 2022.
Tes event yang digelar pada 2 hingga 5 Agustus itu diikuti 4 tim.
Timnas Indonesia, Suriah, Uni Emirat Arab, dan tim Indonesia Patriot.
Yang berisikan para pemain muda Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.